Untuk peserta yang baru hadir. Lembaga Tes Masuk Perguruan Tinggi Negeri kembali menggelar
UTBK SBMPTN 2022 hari ini. Ujian dilakukan sebanyak dua sesi secara luring dan terbagi.
Dalam dua gelombang, yakni 17 hingga 23 Mei serta 28 Mei hingga 3 Juni 2022 mendatang. Universitas
Negeri Jakarta merupakan salah satu lokasi pelaksanaan ujian tulis berbasis komputer.
Tersebut. Setiap harinya UNJ melayani 3 sesi dan setiap sesi diikuti 1.040 siswa peserta UTBK.
SBMPTN. Sehingga total pelaksanaan dua gelombang ada sebanyak 29.120 orang peserta akan ikut.
UTBK SBMPTN. Sebelum masuk ruang ujian, peserta harus memastikan seluruh berkas persyaratan.
UTBK sudah lengkap, yakni menyertakan surat keterangan lulus, fotokopi KTP, serta kartu.
Tanda peserta UTBK.
Selanjutnya, para peserta menerapkan protokol kesehatan seperti memakai masker, sarung tangan, dan menjaga jarak.
Sebelum pelaksanaan tes dimulai, kami mempergunakan peralatan metal detektor untuk mengecek atau.
Yang mendeteksi apabila mereka ada membawa barang-barang yang tidak diperbolehkan untuk.
Dibawa ke ruang ujian. Di samping itu tentu kepada para pengawas kami juga selalu berpesan.
Agar melakukan proses pengawasan dengan sebaik-baiknya. Para peserta nampak
Tertib mengikuti peraturan yang ditetapkan, yakni tiba di lokasi UTBK minimal 1 jam sebelum waktu.
Pelaksanaan ujian. Tak sedikit peserta yang diantar dan ditunggu oleh orang tuanya hingga waktu ujian.
Usai. Syafrina, peserta UTBK SBMPTN asal Kota Bekasi, adalah salah satunya. Junda, sang ibu, rela menemani.
Dan menunggu di lokasi ujian demi memastikan kelancaran ujian masuk perguruan tinggi putri.
Keduanya. Kebetulan saya tinggal di daerah Bekasi Selatan. Saya tadi
kebetulan saya tinggal di daerah bekasi selatan dan saya juga mengambil ujian di kota bekasi selatan
kebetulan saya tinggal di daerah bekasi selatan saya tadi berangkat dari rumah jam lima lima belas nyampe sini setengah enam
Lebih lah. Cepat kalau pagi. Ibu memutuskan untuk memang datang lebih awal atau gimana sih, Bu? Iya sih, lebih awal kan lebih tenang ya, Mbak ya. Kita nggak tahu.
Soalnya kondisi jalan kadang lancar, kadang ada macet gitu ya. Even though aku di ruangan mama di sini.
Kayak ngerasa ditemenin aja gitu kayak kehadirannya.
Meanwhile, aku tahu beberapa orang masih ada yang berangkat sendiri, pulang sendiri. Jadi aku bener.
Bersyukur banget ada sosok papa di sini. Iya, lebih tenang banget sih. Kayak beliau juga pesen.
Ke aku kayak nanti kamu pas ujian mama bakal ngaji di luar. Pelaksanaan hari ketiga.
UTBK SBMPTN tergolong lancar tanpa kendala berarti di ibu kota. Dilansir dari situs resmi Lembaga Tes Masuk Perguruan Tinggi, tahun ini tercatat.
Kelompok sosium, serta 8,46% kelompok campuran. Clarissa Aradia, Muhammad Wahyudi, Jakarta.